Sebuah tempat karaoke yang menyediakan layanan penari telanjang.
Digerebek petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Dalam penggerebekan itu, 4 orang penari striptis.
Beserta dua karyawan karaoke diamankan.
Serta uang ratusan ribu rupiah sebagai barang bukti.
Empat penari striptis ini diamankan petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Sesaat setelah menggelar pertunjukan di rumah karaoke minggu kemarin.
Keempatnya tertangkap basah oleh petugas saat melayani pelanggan.
Dengan menari erotis tanpa mengenakan baju.
Selain empat penari, polisi juga mengamankan dua karyawan karaoke.
Yang menyediakan layanan yakni NS serta BP.
Salah seorang pelaku mengaku sudah lama menjalani profesi.
Sebagai penari striptis.
Sekali tampil ia mendapatkan saweran yang jumlahnya bisa ratusan ribu rupiah.
Profesinya itu berarti profesinya disuruh buka baju buka. Kamu sudah berapa kali? Baru kali ini, Pak. Dibayar berapa?
Sementara dari hasil pemeriksaan, untuk memboking penari striptis cukup mudah.
Pelanggan hanya perlu membayar uang sebesar 40 hingga 60 ribu rupiah per orang.
Dari peristiwa tersebut kami dapati memang benar terjadi perbuatan yang
Tidak senonoh atau melakukan striptis di tempat tersebut.
Selain mengamankan dua tersangka dan empat penari striptis.
Polisi juga mengamankan barang bukti berupa foto dokumentasi saat penggerbekan.
Serta uang tunai Rp600.000.
Keempat penari striptis ini kini dibawa ke dinas sosial untuk mendapatkan pembinaan.